Sementara itu pihak PLN menyebut pemadaman listrik yang terjadi di sebagian wilayah Jakarta dan wilayah Jawa Barat.
Dikarenakan adanya alat pemutus beban PLN yang mengalami breakdown atau meledak.
Dalam keterangan pers yang disampaikan pada Minggu sore, Direktur Bisnis Regional Jawa Madura Bali,
Haryanto menjelaskan gangguan yang terjadi disebabkan alat pemutus beban atau circuit breaker di Muara Tawar.
Mengalami breakdown atau meledak.
Haryanto mengatakan akibat hal tersebut suplai listrik di daerah Jawa Barat bagian tengah ke arah sebagian Jakarta terputus.
Hingga saat ini Haryanto menegaskan kondisi sudah berjalan normal dan pihaknya masih menginvestigasi penyebab pasti meledaknya alat pemutus beban tersebut.
PLN menyampaikan permohonan maaf atas kejadian ini.
Di hari Minggu akhir daripada long weekend ini.
Di mana pada jam 12.58 terjadi gangguan yang disebabkan oleh adanya alat PLN, yaitu pemutus beban.
Atau istilah bahasa asingnya adalah circuit breaker 500 kV fase R di Muara Tawar.
Itu mengalami breakdown atau meledak.
Kemudian dengan adanya gangguan ini, maka suplai listrik dari arah Cirata atau Jawa Barat bagian tengah.
Ke arah sebagian Jakarta, maka terputus.
Kemudian sistem.
Sistem mengisolasi diri.
Jadi yang sehat tetap sehat.
Kemudian jalur setelah Muara Tawar yang mengalami gangguan tadi.
Maka itu melakukan isolasi diri agar semua sistem tidak padam.